Seperti kita ketahui bersama bahwa pemilihan kepala daerah tahun 2020 ini.
Ditengarai banyak diwarnai politik dinasti, mulai dari keponakannya Prabowo Subianto.
Lalu juga ada anak dan juga menantu Presiden Joko Widodo sendiri yang melaju dalam pilkada kali ini.
Dan meski demikian, hingga kini tidak ada larangan secara hukum dan konstitusi yang melarang politik kekerabatan.
Jika dilarang, maka justru akan melanggar hak seseorang untuk dipilih sebagai pemimpin.
Politik kekerabatan sendiri memang berpotensi terjadi penyalahgunaan.
Di antaranya pemanfaatan anggaran atau fasilitas pemerintah yang berkuasa bagi kerabat yang maju sebagai calon kepala daerah.
Hanya saja hingga kini belum ada aturan hukum yang melarang hal tersebut.
Karena itu KPU dan Bawaslu dituntut bekerja lebih profesional untuk memantau terjadinya pelanggaran.
Tidak bisa dihalangi oleh hukum dan konstitusi di seluruh dunia.
Kita mau melarangnya bagaimana? Tidak bisa.
Akan terjadi pelanggaran HAM kalau itu dilakukan.
Oleh sebab itu kalau kita tidak suka terhadap nepotisme dan sebagainya ya.
Kesadaran moral masing-masing aja, perjuangannya perjuangan politik dan moral, kampanye gitu.
Agar jangan ini, jangan itu, tetapi kita mau melarang juga tidak bisa.
Nah, ini fakta yang kita hadapi.